Sekarang jangan ingkar janji sama diri sendiri.
Selamat ulang tahun.
Saya mau rujuk sama kamu.
Terima kasih, Bet.
Terus nanti gantinya gimana?
Jangan uang hasil dari nyopet.
Saya mau beli tas dulu.
Buat hadiah ulang tahun si kakak, anak saya.
Sekali lagi terima kasih. Iya.
Pakai selamat siang segala.
Udah sana, pergi.
Di sini aja deh.

Berdua langsung gak marah.
Nanti justru yang ngira kamu marah.
Dia merasa dicuekin terus sama kamu.
Aku tuh bukan marah.
Bukan cuma sama dia aja.
Sama kamu juga.
Salah Pak Iri.
Enak aja.
Gak enak tau kalau ngomong dicuekin.
ya udah maafin saya sama rambutnya
Tapi bener nih.
Kalau kita pergi berdua.
Ranti gak bakal marah.
Kamu gak makan siang?
Tadi aku lihat Junaidi cuma berdua sama Dewi.
Kamu gak ada.
gak usah lah ya
Nggak operasi?
Gak usah lah.
Ya.
gak usah lah ya
gak usah lah ya
gak usah lah ya
Gimana?
Bilang aja kita lagi jaga jaga.
Takut dicari polisi.
Gara-gara udah dilaporin sama Dija.
Sekitar 17 menit.
Enggak, kira-kira aja.
Biasanya bilangnya 15 menit.
Tadinya aku mau bilang 15 menit.
Tapi perasaan udah lebih dari segitu.
Saya mah nggak masalah.
Mau operasi hayu.
Nggak juga nggak apa-apa.
Asal nanti kamu yang jawab.
Kalau ditanya sama bos Saeb.
Kalau ditanya bos saeb,
Nanti saya yang jawab.
Akibatnya tetap ditanggung sama sama.
Itu bawa tas.
Kirain mau main.
Belajar sambil main.
Belajar sambil main.
Apa main sambil belajar?
Belajar sambil main?
Sama main sambil belajar.
Kalau belajar sambil main mah.
Belajarnya lebih utama.
Kalau main sambil belajar.
Mainnya yang lebih utama.
Terserah Om Ubed aja deh.
Dikasih tahu yang bener.
Malah bilang terserah.
Iya, kakak cuma pengen papa pulang.
Selamat panjang umur.
Saya mau nganterin hadiah buat si kakak tas sekolah.
Belinya pakai uang dari hasil.
Bukan, saya pinjam dari temen.
Nanti ngembaliinnya pakai uang dari hasil.
Bukan. Khusus buat masalah ini, saya udah ada planning buat cari uang halal.
Planningnya mau dari mana? Kamu mau kerja apa?
Tahu. Yang pasti mah dijamin halal.
Gak usah dianterin, aku ambil. Kamu di mana?
Gak tahu, gak ada kontak hari ini.
Yaudah kalau nggak tahu mah.
Kamu gak usah laporin saya.
Polisi.
Kamu mau ngelindungin Saeb?
Apa takut sama Saeb?
Kalau kamu kasihan sama Deden.
Kamu harus bantu dia keluar dari kelompok Saeb.
Caranya, Saeb harus dilaporin dulu ke polisi.
Deden berhak merdeka seperti kamu.
Aku juga udah ketemu Deden.
Kamu kenal Deden?
Kamu pernah di.
Terus itu juga dikembaliin lagi.
Alasan Deden, notes itu gak penting buat dia.
Tapi dia pikir penting buat aku.
Pada dasarnya, Deden itu orang yang baik.
Cuma orang-orang di sekitarnya yang rusak dia.
Dia mau balik lagi ke jalan yang benar.
Kita salah kalau ngebiarin langkah dia jadi susah.
Aku udah mau pulang.
Harusnya aku yang bilang kenapa.
Kenapa udah mau pulang?
Aku udah kelamaan di sini.
Kenapa tadi nggak ngajak?
Bukan aku yang ngajak ketemuan.
Terus urusannya juga bukan urusan yang orang lain boleh tahu.
Kamu gak usah takut.
Banyak, Bu. Lumayan. Kok receh?
Dua ribuan semua.
Sama 500-an.
Uang dari mana?
Di ujung jalan dari tempat kita tadi.
Kamu tadi kan marah.
Nggak mau diajak ngomong.
Kamu diam aja sampai ketiduran.
Jadinya saya pergi aja sendiri.
Saya tadi sebetulnya bukan marah.
Ya udah ke sini kalau mau ikut nodong mah.
Saya ke kiri atau ke kanan?
Perlu uang receh buat kembalian?
Bayar masing-masing aja.
kamu tambahin sisanya
udah selesai nodongnya

Udah selesai.
Nodongnya?
Gagal. Kenapa?
Waktu saya nodong.
Kamu nelpon, terus saya nerima telepon dari kamu dulu.
Begitu saya selesai nelpon, yang saya todong udah nggak ada.
Ini hadiah ulang tahun buat si kakak.
Tas buat sekolah.
Uang beli tas ini.
Bukan dari hasil nyopet.
Kan waktu ditelepon saya udah bilang.
Uangnya boleh pinjam.
Bukan dari hasil nyopet.
Kamu mau kerja apa?
Soal kamu mau cari uang halal.
Itu janji kamu sama diri kamu sendiri.
Kamu dulu pernah ingkar janji sama saya.
Sekarang jangan ingkar janji sama diri sendiri.
Bilang ke si kakak.
Selamat ulang tahun.
Saya mau rujuk sama kamu.